Untuk hidup di dunia manusia.
Oh tidak, Kakang Bagus.
Cepat kau pergi dari sini.
Kalian masih sangat lemah.
Ternyata Cundomanik adalah guru yang hebat.
jangan lupa like share dan subscribe
Tidak perlu sungkan.
Aku datang ke sini.
Untuk melihat kalian berlatih.
Seperti Yunda ketahui.
Kami membutuhkan pusaka dari setiap keraton.
Untuk mengambil pusaka Sentro Gunung Mayit.
Sentro Gondomayit adalah satu-satunya keraton.
Tidak memiliki pusaka.
Apa kamu tidak mengetahui itu?
Pusaka itu ada, Yunda.
Yunda hanya tidak tahu.
Di mana pusaka itu tersimpan?
Itu kenapa Yunda merasa tidak adil, bukan?
Diberikan keraton tanpa pusaka oleh Romo.
Bagaimana kamu mengetahui semua ini?
Sudah tentu kami tahu.
Seperti yang kami katakan.
Kami tercipta dari banyak jiwa.
Hasil perkawinan siluman dengan bangsa lainnya.
Hati-hati kalau bicara.
Setelah melihat wujud kami.
Dan bertarung dengan kami.
Apa Yunda masih meragukan kami?
Lalu apa maumu dengan semua ini?
Tujuan kami untuk membalas dendam.
Tapi untuk mengalahkannya.
Kita harus menyatukan keempat pusaka dari setiap keraton.
Dan meleburnya menjadi satu.
Termasuk Keraton Segoro Kidul.
Ya, sudah tentu.
Kalau berkaitan dengan Nawang Wulan.
Bidadari terkutuk itu.
Aku akan senang hati membantumu.
Aku pernah melihat Gringsing.
Dan rombongan Setro Godomayit memasuki gua itu.
Goa yang tidak pernah bisa ditembus oleh Koco Benggolo.
Lalu, apa yang bisa hamba lakukan, Kanjeng Ratu?
Aku mengutusmu untuk pergi ke gua itu, Cundomanik.
Mencari tahu apa isi dari dalam gua itu.
Tapi kau harus ingat.
Kau harus kembali dengan selamat.
Itu yang terpenting untukku.
Kasinggihan dawuh, Kanjeng Ratu.
Hamba pasti akan berhati-hati.
Mohon maaf, Kanjeng Ratu.
Senopati Cundomanik sudah melatih hamba dengan baik.
Dan saat ini hamba sudah merasa sangat mampu untuk kembali bertugas.
Jadi, izinkan hamba untuk mendampingi Cundemanik.
Mohon izinkan aku untuk ikut mereka, Kanjeng Ratu.
Maaf, ini memang bukan hakku untuk berbicara.
Tapi aku dan Tapak Musti pernah bertugas bersama.
Tidak berguna rasanya jika aku tidak ikut mereka.
Daripada aku harus berdiam diri dalam Keraton Segoro Kidul.
Baiklah jika memang itu kemauan kalian.
Tapak Musti Pudaksari.
Kalian harus ingat.
Seperti yang sudah kusampaikan kepada Cundomani.
Keselamatan kalian yang terpenting untukku.
Baik, Kanjeng Ratu.
Sekarang saatnya aku mencari adikku.
Sekarang sudah waktunya aku mencari adikku.
Kau pergi.
Kenapa manusia itu memanggilmu Dewi Lanjar?
Apa yang telah kau lakukan?
Dewi Lanjar yang terlebih dahulu menggodamu.
Seharusnya aku yang bertanya kepadamu.
Ke mana saja kau selama ini, Bagus?
Kau meninggalkan kekasihmu begitu saja.
Kau malah menuduh pria lain yang bermaksud menjaganya.
Aku hampir saja berburuk sangka denganmu.
Kau telah menjaga kekasihku.
Aku bukan orang bodoh.
Kau telah kuanggap sebagai sahabatku sendiri.
Tapi sekarang lawan aku.
Tunggu.
Mampus.

What? What?
tapi semuanya akan terjadi
yang setelah grandparents
Waduh.
Dua.
Wes.
Apa yang harus aku lakukan?
Dinda Nawangsari.
Mengapa kau mengikuti jejakku?
Untuk hidup di dunia manusia.
Oh tidak, Kakang Bagus.
Dewi Lanjar adalah milikku.
Cepat kau pergi dari sini.
Aku akan turun ke dunia manusia.
Lanjar, oh lanjar.
Akan kuboyong kamu ke rumahku.
Dan jadilah milikku.
Tinggalkan Bagus yang tak pernah ada di sampingmu.
Lanja ro lanja.